Dan 1080 pixel.
Jadi hanya file video nomor satu lah yang memiliki ukuran yang sama dengan apa yang ada di CCTV.
CCTV. Selebihnya tidak sama.
Jadi artinya kalau di CCTV ini.
Ada kegiatan, ada objek, pokoknya 10 gitu.
Dengan ternyata sudah ditransfer kepada flash disk.
Maka yang kita lihat di flash disk itu nanti tidak 10 lagi di sini, bisa.
Bisa tidak 10?
bisa jadi lima
Bertambah bisa nggak?
Juga disisipkan.
Oleh karena itu kita lakukan teknik autentikasi yang akan analisis autentikasi pada digital forensik yang akan saya terangkan.
Itu perlunya, makanya perlu dilihat otentik atau tidak.
Kalau tidak ini bisa kacau.
Jadi saya supaya jangan salah ya.
Ada gambar di CCTV.
Yang di flash disk ini itulah yang.
Tadi itu 1920 kali 1080. 1080. Ya. Tapi di pihak yang lain dia mengatakan Di file yang lain, ternyata berukuran berbeda, lebih kecil. di file yang lain
Yang di flash disk.
Jadi apa yang terjadi di CCTV, gambar di CCTV.
Dengan di flash disk tidak sama.
Jadi ada kemungkinan yang di blast itu sudah berkurang.
Ukuran video.
Itu sebabnya tadi kalau ada orang di sana membawa sesuatu.
Apakah itu sianida atau apa, itu bisa hilang juga di situ.
Baik, terus jelaskan.
Di sini sudah saya terangkan kejanggalan yang tadi.
Tertera pada metadata 98.750 print.
Tetapi pada pembacaan oleh saksi ahli ternyata 2.707 frame.
Kesalahan yang cukup fatal.
Yang kedua, untuk file video.
Hanya saat file video pertama yang memiliki.
Ketika kita baca metadatanya.
Memiliki ukuran 960 kali 576 pixel.
Jadi inkonsistensi ini bisa menyebabkan
Inkonsistensi dan adanya perbedaan resolusi frame ini.
Mengindikasikan adanya tindakan pemanipulasian data video.
Dalam kaitannya dengan ukuran video.
Itu berita acaranya ahli sendiri ya.
Keterangan dia sendiri itu tadi ya.
Sebelum kita masuk ke autentikasi.
Saya ingin jelaskan sedikit tentang apa itu nilai hash.
Nilai hash atau yang dikenal dengan message digest.
Didapatkan dari fungsi hash.
Untuk kasus ini.
Saksi ahli menggunakan MD5 dan SH1.
Meskipun fungsi hash ini sudah cukup primitif.
Karena ada penggantinya MD6 dan SAH.
Tapi kita ikuti apa yang didapatkan.
Nilai hash merupakan identitas unik dari suatu data.
Khususnya data besar.
Boleh nggak disebutkan itu sama dengan fingerprint atau sidik jari?
Iya, seperti fingerprint dari suatu data.
Atau NIK untuk manusia.
Identitas unik yang merepresentasikan data besar.
Kalau manusia sih dijaga.
Sidik jari atau NIK.
Berlian juga namanya Sidik Berlian gitu ya.
Selanjutnya nilai hash dipakai untuk memverifikasi keutuhan.
Atau integritas suatu data.
Jadi di sini ini data besar.
Dengan menggunakan fungsi hash.
Kita menciptakan identitas atau hash value.
Atau message digest dari data besar ini.
Data sangat besar, kita ciptakan sidik jari atau nilai hash yang kecil.
Yang mewakili data besar ini.
Jadi apa pun yang terjadi pada data besar ini,
Misalnya 0 diubah menjadi 1.
Maka nilai hash di sini akan berubah total.
Satu saja berubah di sini.
Maka nilai hash menjadi berubah.
Ya, ini contohnya perbandingan nilai hash yang dipakai untuk menguji keutuhan data.
Data yang telah dimanipulasi akan memiliki nilai hash yang berbeda.
Kita lihat ini data yang dikirim.
Ini data yang diekstraksi dari citra ini.
Tetapi ketika data yang diterima diberikan satu titik.
Maka data yang diekstraksi dari citra ini menjadi berubah.
Dan nilai hash yang dihasilkan juga berbeda.
Jadi satu titik aja yang biru tadi itu berubah.
Berubah. Berubah semua nilai S.
Itu makanya dia sebagai sidik jarinya ya.
Oleh karena itu, untuk menguji apakah data ini utuh atau sudah dimanipulasi.
Tinggal membandingkan nilai hashnya saja.
Nilai, bandingkan saja nilai sini dengan nilai sini.
Jika berbeda, maka bisa dipastikan bahwa citra yang diterima ini telah dimanipulasi.
Saya ingin menjelaskan sedikit apa itu digital forensik.
Digital forensik adalah ilmu yang mengkaji bagaimana memulihkan.
Atau merestorasi dan menginvestigasi jejak-jejak digital.
Yang ditemukan pada device-device digital, khususnya yang berkaitan dengan kejahatan komputer.
Digital forensik sendiri merupakan ilmu yang sangat luas.
Oleh karena itu, ilmu ini dikelompokkan menjadi kelompok.
Network forensics, video.
Jadi ilmu digital forensik adalah ilmu yang merupakan kumpulan dari banyak ilmu.
Pada kasus CCTV Jessica, cabang ilmu digital forensik yang paling dominan.
Yang bisa digunakan adalah forensik video.
Forensik video menekankan pada keahlian dan kemampuan untuk mengekstraksi data asli.
Menguji keutuhan dan integritas data, menguji ada tidaknya tampering.
Dan untuk menganalisis atau mengenali objek-objek yang didapat pada konten video.
Sebelum autentikasi integritas atau keutuhan data dilakukan,
Pengaksesan dan ekstraksi data original harus dilakukan oleh pihak yang kompeten.
Seperti direkomendasikan oleh semua literatur keilmuan kriptografi.
Dan oleh sejumlah pihak penyelenggara pelatihan.
Dan sertifikasi forensik seperti.
SANS, IWDW, ASPO, dan lainnya.
Hal ini juga sesuai dengan pasal 20 dan pasal 21.
Pada Peraturan Kepala Kepolisian Negara Republik Indonesia Nomor 10 Tahun 2000.
Autentikasi data untuk menguji keutuhan data.
Dan untuk mendeteksi ada tidaknya data yang disisipkan, dibuang, diedit.
Atau dan dimanipulasi.
Dengan membandingkan nilai hash.
Dari data asli dengan nilai hash dari data yang diekstraksi.
Apabila ditemukan ketidaksesuaian nilai hash,
Maka data hasil ekstraksi tidak dapat dipastikan keutuhannya atau integritasnya.
Kemungkinan data telah diedit, dimanipulasi, dibuang, dan disisipkan tidak bisa diabaikan.
Autentikasi data dipakai untuk memastikan.
Bahwa data yang diekstraksi atau diterima sama dengan data asli atau dikirim.
Kejanggalan pada proses ekstraksi data original pada kasus Jessica.
Pada kasus CCTV Jessica, data awal diekstraksi oleh karyawan Cafe Olivier.
Yang tidak memiliki kompetensi.
Sekali dalam melakukan proses ekstraksi data.
Sesuai dengan prosedur yang direkomendasikan oleh sejumlah literatur.
Penyelenggara pelatihan dan sertifikasi digital dan Peraturan Kapolri Nomor 10 Tahun 2009.
Ketidakmampuan dalam mengekstraksi data ini ditujukan pada konten file video.
Dengan format MP4 yang disimpan ke dalam flash disk 32 GB.
Sementara DVR yang memuat data asli memiliki kapasitas 500 GB.
Seseorang yang memiliki kemampuan atau kompetensi data forensik.
Ia akan memikirkan bahwa data yang diekstraksi harus berupa data yang sama dengan data yang asli.
Seperti yang saya baca dalam berita acara pemeriksaan.
Dari saksi Sajidin, data diekstraksi dari DVR dengan fasilitas export all.
Ini tindakan yang sangat tidak profesional dalam digital forensik.
Seharusnya dilakukan bit by bit duplication atau yang dikenal dengan cloning.
Dari mekanisme ini sudah bisa dipastikan bahwa data yang diekstraksi.
Tidak memenuhi unsur-unsur pada yang disyaratkan pada digital forensik.
Kejanggalan lain pada proses autentikasi kebutuhan data.
Perbandingan nilai hash atas data yang di dalam DB.
R dan dengan nilai hash atas data yang tersimpan di dalam flash disk.
Tidak pernah dilakukan.
Hal ini dibuktikan dengan tidak adanya perbandingan nilai hash yang tercantum pada BAP.
Dari kedua saksi ahli IT. Ini merupakan tindakan yang sangat disayangkan.
Karena nilai hash atas data yang dimuat di dalam flash disk 32 GB.
Tidak pernah dibandingkan dengan nilai hash atas data asli di dalam DVR.
Maka dapat dinyatakan bahwa data yang tersimpan di dalam flash disk tidak bisa dijamin keutuhannya.
Karena tidak dapat dijamin keutuhannya.
Maka data flash disk tidak bisa dijadikan materi untuk analisis forensik.
Seperti untuk menganalisis dan menginterpretasi objek-objek di dalam video digital.
Ya, presentasi saya sampai situ.
Baik, saya kembali coba kepada tadi mengenai soal autentifikasi.
Ini sangat penting karena yang mulia majelis hakim juga saya masih ingat bertanya spesifik soal ini.
Coba mungkin supaya lebih real bagi kami.
Jaksa bisa PDR-nya diletakkan di sana.
Digital barang bukti.
Jadi bukan flash disk, DVR.
Di sini ada kursi.
Bisa di kursi aja disiapkan.
Ini dibantu Bapak.
Tolong dibantu dibuka dulu di depannya barang buktinya.
Ini tidak digunakan hanya di saja.
Hanya memudahkan penjelasan.

Letak itu. Flash.
Jadi.
flash disk apa ini ya
Yang mulia.
Data yang ada di dalam.
Disk tidak bisa dipastikan keutuhannya ya, atau integritasnya.
Karena tidak pernah dilakukan perbandingan nilai hash.
Antara nilai hash yang ada dari data yang ada di DVR.
Dengan yang ada di dalam flash disk.
Dasar.
Teori ilmu kriptografi.
Data yang dari sumber.
Data yang
Dari tujuan destinasi.
Itu dipastikan sama jika memiliki nilai hash yang sama.
Saya cantumkan sumbernya.
Coba dibuka itu kotaknya.
Di kotaknya dibuka.
Jadi biar gampang visual kita bisa lihat. Saya.
Pertanyaan.
Ahli sudah datang. Ya, sebentar. Kita
ya sebentar kita selesaikan dulu ini
Jaga kita.
Ini VDR ya.
Ambil yuk, dapat gue yuk.
Steady cam.
Jadi sedikit tolong kasih pencerahan dulu kepada kami.
Jangan salah ya.
Ini kan di
DVR. Saya selalu salah terus. Ini DVR. DVR inilah yang mutar ke CCTV. Ya. Gitu ya. Jadi gambarnya di CCTV, datanya disimpan di sini semua. Ya.
Ya, direkam di situ. Sebenarnya ada lagi hard disk mungkin, di sini juga hard disknya.
DVR itu memiliki internal hard disk. Di dalam. Iya, yang disebutkan 500 GB.
Jadi inilah DVR, ya, DVR.
Nah, sekarang tadi kan ini mengenai hash ini, karena kita ingin tahu soal hash.
Kalau orang, seseorang mentransfer dari DVR ini, katakanlah ke tempat saya umpamanya, ke flash disk ini.
Dari sana dipindah ke sini.
Menurut peraturan Kapolri ini kan harus.
Ada berita acara pengambilan.
Itu tadi kita.
Jadi waktu di desa di sana, dipindah ke sini, ke flash disk, ada berita acara pengambilan. Ya.
Yang itu yang tidak ada di sini kan?
Kemudian setelah itu disita.
Nah, sekarang dari sana dipindah ke sini.
Ada hash, fingerprint, sidik jari, identifikasi.
Yang diduga itu ada sidik jarinya.
Artinya, kalau salah kasih tahu ya.
Saya hanya baca-baca buku dikit aja.
Setelah ini dikasih hash, maka seandainya dari sini dipindahkan mau 20 juga flash disk, tidak ada masalah.
Tidak ada. Karena apa?
Karena standar yang 20 ini dirubah-rubah pun dia pasti akan.
Kan gitu.
Jadi kunci daripada originalitas autentikasi itu adalah di hash.
Itu yang selama ini saya persoalkan, kenapa tidak dilakukan hash.
Jadi seandainya kalau itu ditransfer ke Sydney tanpa dilakukan hash-nya, apa yang terjadi?
Yang terjadi, apa yang ada di situ tidak bisa dijamin keutuhannya.
atau bisa dijamin
sama dengan yang ada di sana
Karena orang bisa bikin macam-macam.
Jadi biar kita tahu dulu apa hash.
Jadi hash di sinilah sidik jarinya.
Pertanyaan saya, apakah juga di sana ada hash?
Di sana nggak ada hands.
Tidak ada.
Jadi dari sanalah yang dipindahkan ke sini.
Pemindahannya tidak dilakukan dengan.
Karena hanya melakukan export all menjadi file MP4 dan file .at.
Jadi apa yang di dalam ini sudah bisa dipastikan dari ekstensi file tersebut saja.
Bisa dipastikan bahwa data yang ada dalam DVR tidak sama dengan data dalam flash disk.
Karena data dalam flash disk itu dalam hexa stream atau byte stream.
Yang bisa diputar hanya oleh manufakturnya.
Sementara data yang di dalam flashdisk itu berformat MP4.

Yang merupakan versi terkompresi dari data yang ada dalam.
Kalau pegawai Oliver tadi sudah mengambil data dari sana.
Data di sana jadi hilang nggak?
Tetap ada di sana.
Jadi sebenarnya daripada kita
Repot-repot mengenai flash disk yang mana.
Sebenarnya bisa aja dari situ kita putar langsung kan.
Bisa diputar dengan monitor CCTV.
Jadi kita jangan berdebat terus soal flash disk kan.
Bisa nggak diputar dari sini?
Bisa kalau ada monitor CCTV-nya.
Di sini masih ada isinya nggak?
Jaksa penuntut umum katakan kemarin itu udah kosong.
Ada nggak isinya ini sekarang?
Saya mau bertanya.
Kemarin kan kita sudah mengecek pada saat Pak, tapi ada passwordnya, jadi tidak bisa dibuka.
Ada passwordnya di situ.
Pak Suwarno kita nggak tahu.
Pak Nuh ada?
Ada ahli Christopher juga sudah ada. Dua ahli.
kita sudah selesai dulu ini
Kita cari dulu.
Soal nanti ada konfrontasi, soal nanti.
Kita tuntaskan dulu.
Biar kita dapat gambaran yang utuh.
Jadi gitu ya.
Jadi persoalan kita kan sekarang.
Sekarang yang di sini pun tidak tahu isinya ada atau tidak satu.
Kemudian isinya juga benar atau tidak, sekarang juga kita tidak tahu.
Waktu itu, waktu pertanyaan kepada saksi ahli hukum.
Penuntut umum mengatakan bahwa sudah kosong.
Jadi kita jadi kesulitan.
Jadi tadi saudara mengatakan sebenarnya dari sini langsung pun bisa.
Bisa. Nah, pertanyaan saya.
Sepanjang keilmuan saudara sebagai ahli digital forensik.
Autentifikasi itu penting nggak?
Merupakan entry point atau titik masuk sebelum dilakukan analisis forensik lainnya.
Kalau tidak dilakukan autentifikasi, apa?
Maka data yang ada dalam flash disk 32 GB tidak bisa dijadikan materi untuk analisis forensik.
Jadi kalau kata materi analisis forensik itu termasuk pengadilan maksudnya.
Kalau tidak dilakukan hasil tesis tadi.
Autentikasi atau perbandingan nilai hash.
Jadi kalau tadi sudah dilakukan hash.
Katakanlah 2 bulan kemudian.
Kita ingin memastikan atau pengadilan membuktikan sama enggak ini dengan yang di sana.
Sepanjang data yang di sini tetap ada, masih ada.
Jadi kalau tidak dilakukan hashing ini, tadi saudara bilang tidak bisa dijadikan sebagai alat. Itu.
Standar operasional dalam SOP dalam digital.
Ya, karena memang.
Nah, sekarang saya mengacu kepada peraturan Kapolri dulu.
Saya mau minta pendapat saudara.
Pasal 20 mengatakan.
Pemeriksaan barang bukti perangkat komputer.
Sebagaimana dimaksud dalam pasal 17 KUHP.
Jadi memang sah ya.
Memenuhi persyaratan formal sebagai berikut.
Permintaan tertulis dari Kesatuan Wilayah atau ketua pimpinan instansi.
C. BAP saksi, tersangka atau laporan kemajuan.
Dan berita acara pengambilan, penyitaan, dan pembungkusan barang bukti.
Jadi berdasarkan peraturan Kapolri ini harus dilakukan berita acara pengambilan.
Itu salah satu salah rakyat saudara tadi itu.
Dalam rangka untuk menjadi.
Kalau ini tidak dilakukan.
Saudara katakan tadi tidak bisa dijadikan sebagai apa tadi?
Tidak bisa dipastikan keutuhannya.
Dan tidak bisa dijadikan materi untuk digital forensik lebih lanjut.
Nah, kemudian di ayat 2 dikatakan,
Pemeriksaan barang bukti perangkat komputer.
Sebagaimana dimaksud dalam pasal 17.
Wajib memenuhi persyaratan teknis sebagai berikut.
Penanganan barang bukti komputer yang berkaitan dengan data.
Yang tersimpan dalam hard disk.
Atau penyimpanan data atau storage lainnya.
Dari sejak penanganan pertama.
Harus sesuai dengan tata cara yang berlaku.
Karena barang bukti memiliki sifat yang mudah hilang.
Dan bila penyidik tidak memahami.
Bila pemilik tidak memahami tata cara penyitaan barang bukti komputer.
Dapat meminta bantuan Lapor Polri.
Jadi artinya untuk mengambil tadi itu.
Oliver tidak boleh ya.
Artinya harus ahlinya yang mengambil. Iya.
Karena mudah rusak ya.
Volatile ya? Iya, volatile.
Baru ini lagi kita lanjutin.
Barang bukti dikirimkan secara lengkap dengan seluruh sistemnya.
Apa artinya? Sama baterainya aja tuker. Ya.
Kalau sistemnya seperti ini.
Harusnya berikut dengan monitor.
Semua monitor yang ada.
Sehingga ketika pemeriksaan BAP.
Kita bisa pastikan ukuran dari.
Semua monitor CCTV yang ada.
Berikut dengan sistemnya.
Yaitu monitor-monitor yang melekat pada sistem CCTV-nya.
Itu harus disita.
Karena merupakan objek dari berita acara pemeriksaan di sini.
Seperti yang tertera pada metadata.
Kalau itu tidak dikirim dengan seluruh sistemnya, apa akibatnya?
Secara teknis dulu.
Secara teknis analisis forensik menjadi parsial.
Tidak memberikan analisis yang lengkap.
Seperti tadi yang kita baca pada metadata.
Kita tidak tahu ukuran sebenarnya dari CCTV yang terpasang.

Ini kita tidak bisa pastikan. Tidak bisa.
Makanya Kapolri membuat peraturan ini.
Dan ini kebetulan tidak dilakukan.
Nggak ada di sini ya.
Sistemnya itu sudah lengkap di sini.
Break lagi cuy. Ini gimana Bang Teo?
Kak, ini 20 banyak. Itu bosnya sudah.
Gue off ya, kamera off ya gue ya. CNN Indonesia.